Alhamdulillah baik, Mak.
Tumben kamu ke sini.
Ada di kamar.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Pagi-pagi teh udah disuguhin sama senyuman yang manis.
Hidup jadi indah.
Tapi nggak tahu kenapanya Tin ya.
Sehari aja Kang Aceh.
Nggak ngeliat senyumnya.
Kayak ada yang kurang.
Tuh kan selalu aja ngomong gombal, gombal, gombal.
Coba kalau Entin tahu perasaannya Kang Aceng.
Kang Aceh buktiin ya.
Mau buktiin gimana atuh, Kang?
Kang Aceng teh berani ngadepin apa aja.
Aceng teh lagi nanyain Idan sering ke sini nggak?
Jadi nggak sering ke sini, Tin ya.
Kang Aceng permisinya.
Ceng, ke mana, Ceng?
Makanya Mak teh datang ke sini tiap hari biar tahu si Aceh ngapain.
Itu tadi mah biasa-biasa aja.
Kalau si Entin teriak-teriak berarti dia nggak mau sama si Aceng.
Kamu seneng ya kalau ngeliat orang ribut.
Siapa yang suka, Mak?
Mak pulang dulu ya.
Kalau Aceng sering ke sini kasih tau mak.
Kayaknya kita nggak jadi ke pernikahan Pak Sobri.
Waalaikumsalam, Bu Uli.
Bu Dokter ada, Bu Iin?
Ada Bu Uli, masuk aja.
Makasih ya Bu Ini ya.
Silakan duduk, Bu Uli.
Terima kasih, Bu Dokter.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Kang Tatang stres, Bu Dokter.
Motor bekas yang kemarin saya beli.
Ternyata itu motor curian.
Dan sekarang disita sama polisi.
Saya harus bagaimana, Bu?
Ini sudah yang ketiga kalinya, Bu.
Harus ditangani dengan profesional.
Bu Dokter nggak bisa bantu.
Sebagai dokter umum.
Saya sudah melakukan dan juga sudah berusaha semaksimal yang saya mampu, Bu.
Sampai Pak Saum.
Pak Ustadz dan juga Kang Kusoy sudah membantu terapi melalui sisi agama.
Saya belum melihat tanda-tanda agresivitas.
Saya
harus berubah bu
Sementara saya harus balik kerja ke Suria.
harus berubah bu
harus berubah bu
Kalau misalnya mau dengan cara terbaik sih.
Memang harus didampingi oleh keluarga.
Juga.
Tapi kan memang kondisinya juga tidak memungkinkan.
harus berubah bu
Bu Uli tenang aja, Bu.
Nanti saya akan coba hubungi Pak Ustadz atau Pak Kades.
Ya.
Bu.
harus berubah bu
harus berubah lu
Iya, apa kabarnya?
Alhamdulillah baik, Mak.
Tumben kamu ke sini.
Ada apa ya?
Dedeh mana, Mak?
Ada di kamar.
Yoyoh dengar katanya pernikahan Sobri sama Dedeh batal.
Kemet kali yang batalin.
Emak kan mau ngadain pesta buat cucu emak.
Dedeh kan satu-satunya cucu emak.
Mak pengen bahagiain dia.
Mak pengen ngasih kenang-kenangan pernikahan dia.
Nggak taunya Kemet tersinggung.
Alasannya nggak dikasih tahu.
Emangnya emak gak bilang sama Pak Kemet kalau mau bikin pesta?
Kalau bilang sama dia, disangka meminta biaya.
Sebulan, 2 bulan.
Sedangkan pernikahan Dedeh 6 hari lagi.
Pestanya di rumah emak.
Duitnya duit emak.
Kenapa dia jadi tersinggung?
Jadi itu masalahnya, Mak.
Untung pernikahannya nggak digabung.
Mungkin sekarang ini kita ikut stres ya, Pak.
Mungkin Pak Ustadz Kemet itu.
Menghindar dari pernikahan anaknya.
Karena kalau digabungin pernikahannya Mimin sama si Dedeh itu.
Otomatis Pak Ustadz Kemet itu harus datang, harus hadir.
Kayaknya memang dibatalin, Mak.
Di rumah Maeros ada Ceyoyo.
Orang penting di Ciraos, Mak.
Mudah mudahan ya pernikahan Dede gak batal.
Kasian nanti Dede malu sama orang-orang.
Pak ke depan dulu.
Esi udah balik ke Arab, Kum.
Belum, Doi, ada di dalam.
Di dalam rumah kamu.
Pantesan gak kelihatan.
Pedut apaan sih main mepet terus ah?
Saya bahagia deket kamu, Ce.
Ini jangan duluan, jangan duluan.
Belakangan kalian.
Aceng kasihan.
Pergok Mas Suha godain Entin di warungnya.
Ceng, kamu mah gak ada kapok-kapoknya.
Sobri bubaran sama Dedeh.
Soalnya tadi pagi Mas Suha ke rumahnya Kemet.
Iya, Pak Ustadz Kemet, doi.
Ya, karena dia ustadz harus dipanggil Pak Ustadz, Kum.
Saya nanya sama Aceng, Doi. Kenapa pernikahan Dede sama Sobri batal?
Kalau itu mah saya nggak tahu, Kum.
Kan Aceng yang cerita.
Nah, bener tuh Kang Dadang. Itu bener, Kum.
Udah, si Idoi diemin aja ya. Lanjutin ceritanya.
Jadi katanya Pak Ustadz Kemet teh sakit hati.
Karena Maeros itu mau bikin pesta nikahannya besar besaran.
Tapi Pak Ustadznya nggak diajak ngobrol, nggak diajak kompromi.